Ya, dan untuk mengetahui suasana terkini jelang pengibaran bendera Sang Saka Merah Putih, kita langsung menuju Istana Merdeka.
Ya, dan saat ini seperti kita saksikan adalah persiapan kirap dari Monumen Nasional Monas yang nantinya akan membawa duplikat bendera pusaka.
Dan nantinya pada.
Bendera pusaka sendiri, baki akan dibawa oleh Salma El Mufakiha.
Kalau kita saksikan ini adalah iring-iringan kereta kuda yang akan membawa bendera pusaka beserta pasukan pengibar bendera.
Ya, betul sekali Yuda, di mana kereta Kencana Ki Jagaraksa kembali terpilih untuk membawa duplikat bendera pusaka dan juga teks proklamasi ke Istana Merdeka.
Kita saksikan bersama ada iring-iringan begitu yang ada di Monas.
Dan kalau saya bisa deskripsikan ini saat ini memang para tamu undangan sudah mulai memasuki kawasan atau lokasi tempat upacara.
Tepatnya di Istana Merdeka, di mana tribun sudah mulai terlihat terisi penuh oleh para hadirin yang datang dengan memakai baju daerah, begitu Yuda.
Betul sekali, karena sedianya sejak pukul 6.30 waktu Indonesia Barat tadi pagi, para tamu undangan sudah memasuki halaman Istana Merdeka.
Pada pukul 8 akan dihibur oleh pertunjukan marching band dan kesenian sebelum acara dimulai.
Betul sekali. Dan memang nanti setelah adanya marching band dan pertunjukan kesenian,
Arak-arakan Indonesia atau arak-arakan bendera negara Sang Merah Putih dan juga naskah proklamasi dari Monumen Nasional akan dibawa menuju Istana Merdeka.
Kurang lebih pukul 8 lebih 20 menit waktu Indonesia Barat.
Sementara kalau untuk pukul 8.45 kurang lebih 25 menit.
Kemudian arak-arakan ini dijadwalkan.
Tiba di gerbang Istana Merdeka dan langsung menuju veranda depan Istana Merdeka.
Dan pada 9.45 nanti Fani dan juga pemirsa, pasukan upacara memasuki lapangan upacara.
Baik, betul sekali Yuda.
Dan juga nanti setelah pasukan upacara memasuki lapangan upacara pada pukul 9.49 waktu Indonesia bagian Barat.
Ini dijadwalkan komandan upacara memasuki lapangan upacara.
Di mana setelahnya, tepatnya pukul 9 lewat 57 menit waktu Indonesia.
Bagian Barat, Presiden Republik Indonesia beserta Ibu Hajah Iriana Joko Widodo dan Wakil Presiden Republik Indonesia.
Beserta Ibu Hajah Mufidah Yusuf Kalla dijadwalkan memasuki tempat upacara.
Dan pada pukul 10 waktu Indonesia Barat nanti adalah puncak acara peringatan detik-detik proklamasi.
Adapun kalau kita bisa memberikan sedikit informasi terkait dengan rangkaian acara.
Nanti pada pukul 10.21 pengibaran bendera negara Merah Putih akan diiringi lagu kebangsaan Indonesia Raya.
Penghormatan langsung dipimpin oleh Komandan Upacara.
Ini seperti kita kembali lagi ke Monas nih, Fani.
Betul sekali, di mana Yuda nanti iring-iringan rombongan yang membawa bendera pusaka.
Atau duplikat bendera pusaka serta teks proklamasi.
Ini terdiri dari beberapa orang dengan total jumlah 362 orang.
Di mana ada drum band Shanka Lokananta yang berasal dari Akademi Militer.
Ini berjumlah 128 orang.
Dan juga ada siswa.
Siswa SMP 4 Jakarta serta sekolah di Jabodetabek lainnya yang mengikuti iring-iringan dengan mengenakan baju daerah, Yuda. Betul sekali.